Kita ke Jawa Timur, hingga kini rencana pembebasan biaya jalan tol Suramadu belum terrealisasi.
Untuk kedua kali wacana penggratisan jalan tol Suramadu muncul dalam setahun terakhir.
Jasa Marga sebagai pengelola jalan tol Suramadu mengaku.
Belum mendapatkan instruksi apa pun menyangkut rencana penggratisan jalan tol yang berdiri sejak tahun 2009 itu.
Kepala Gerbang Tol Suramadu menyatakan belum ada pembicaraan di lingkup internal perusahaannya.
Tentang rencana tersebut.
Namun, jika memang akan digratiskan, jalan tol Suramadu nantinya akan berubah fungsi menjadi jalan nasional biasa.
Keberadaan Jasa Marga di sana juga tidak diperlukan lagi.
Bulan September kemarin ada info juga kami dari pimpinan pada saat itu tanggal 22.
Tanggal 22 jalan jembatan Suramadu mau digratiskan.
Kita sudah siap itu tanggal 22 itu.
Tapi ternyata nggak jadi.
Udah, kita juga nunggu benar apa enggak informasi itu sampai saat ini. Tahu.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Timur Soekarwo mengatakan penggratisan jalan tol Suramadu akan dimulai 1 November 2018.
Bersamaan dengan kunjungan Presiden Joko Widodo ke Jawa Timur.
Sementara itu warga mengaku gembira jika rencana penggratisan jalan tol Suramadu benar-benar diwujudkan.
Tarif kendaraan roda 4 yang lewat Suramadu saat ini sebesar Rp15.000.
Oh ya, senang.
Ya mungkin kalau ke Surabaya itu bisa cuman beli bensin tok.
Gitu. Nggak perlu bayar tol lagi ya? Iya.
Menurut saya sih boleh-boleh aja.
Cuman nanti masalah perawatan gimana, Pak?
Ini, Pak. Iya. Maksudnya kalau Bapak kalau ini digratiskan lebih untung nggak, lebih enak nggak?
Oh, lebih enak.
Lebih enaknya tuh ke.
Biaya di jalan tuh lebih murah gitu.
Jalan tol Suramadu sepanjang 5,4 km yang menghubungkan kota Surabaya dengan Pulau Madura.
Dibangun sejak tahun 2003 dengan sebagian dana dari pinjaman pemerintah Tiongkok.
Dalam sehari, jumlah rata-rata kendaraan yang melintas di dua sisi.
Madura, dan Surabaya sebanyak 20 ribu unit kendaraan.